Ya, kembali bersama kami di Good Morning. Nah, ini bagi Anda kaum milenial yang tentu saja akrab sekali dengan dunia sosial media.
Tentunya ini sudah tidak asing lagi dengan dua nama konten kreator kira-kira begitu dan ya.
Ini adalah dua konten kreator asal Indonesia, yakni Atta Halilintar dan juga Ria Ricis.
Nah, dua YouTuber ini dinobatkan sebagai Raja dan Ratu YouTube.
Tidak hanya di Indonesia, namun juga di kawasan Asia Tenggara.

YouTube kini memang sangat digandrungi masyarakat, khususnya pengguna media sosial.
Sebagai salah satu sumber mendapatkan informasi ataupun hiburan semata.
Seperti misalnya dua konten kreator YouTube asal Indonesia.
Yang selalu membuat sejumlah konten-konten unik di media sosial berbasis video ini.
Yakni Atta Halilintar dan Ria Ricis.
Oke, teman-teman pasti udah gak sabar.
Yang pertama, squishy terbagus yang Ricis miliki dan yang pasti disukai sama banyak orang adalah saya.
Atta dan Ricis sama-sama mencatatkan jumlah subscriber atau pengikut di kanal YouTube mereka yang masing-masing sudah menyentuh angka 10 juta.
Atta Halilintar mengawali kanal YouTube-nya pada 2014 lalu.
Dengan beragam konten seputar travel atau perjalanan wisata.
Yang kemudian berkembang dengan memuat konten-konten berisikan gaya hidup mewah, otomotif, fashion, dan lain sebagainya.
Anak sulung dari keluarga Halilintar atau yang dikenal dengan nama Gen Halilintar ini.
Kini telah mencatatkan angka lebih dari 11 juta subscriber.
Dan menjadikan dirinya sebagai yang nomor satu di Indonesia, disusul oleh Ria Ricis di tempat kedua.
Bagi Atta, pencapaian ini didapatkan berkat kerja keras dirinya.
Seperti membuat konten yang menarik sesuai dengan karakter diri.
Kalau nanya aku soal apa yang bakal terjadi di masa depan.
Masa depan ini akan sangat sangat sangat cerah menurut aku di sosial media ya.
Dan YouTube itu akan menjadi salah satu media terbesar sepanjang sejarah dunia.
Bahkan di Indonesia juga gitu, apalagi di dunia.

Dari semua sosial media yang mempunyai.
Engagement paling kuat tuh ada di YouTube sekarang.
Itulah yang membuat aku lebih serius nekunin YouTube daripada sosial media yang lain gitu.
Karena kalau YouTube serius, yang lain juga serius, wah nggak kuat.
Meski berada di posisi kedua setelah Atta Halilintar,
Ria Ricis menjadi YouTuber perempuan pertama yang mendapatkan predikat sebagai Ratu YouTube di Indonesia.
Sekaligus Asia Tenggara.
Kayaknya Ricis punya ini kali ya, ya anggap aja ini jingga.
Ini bukan kuning teman-teman, tapi ini jingga.
Perempuan kelahiran 1995 silam ini pertama kali memulai debutnya menjadi seorang konten kreator YouTube.
Dengan berbagi cerita tentang kesukaan dirinya terhadap mainan favoritnya.
Tidak menyangka kontennya disukai masyarakat.
Ricis pun mulai membuat sejumlah konten lain yang lebih bervariasi.
Hingga menjadi seorang multivlogger atau membahas segala hal melalui kanalnya di YouTube.
Sama sekali nggak pernah kepikiran, karena kan kalau yang teman-teman lihat ya.
Peringkat di YouTube itu Asia Tenggara tuh 1 sampai 10 tuh kalau nggak salah kebanyakan laki-laki.

peringkat di youtube itu asia tenggara tuh satu sampai sepuluh tuh kalau nggak salah kebanyakan laki laki

Dan aku sangat senang dan sampai yang kok bisa gitu.
Aku sih yang paling penting kalau content creator itu harus punya karakter.
Karena memang karakter itu penting banget sih, jadi memang percuma mau konten sebagus apa pun.
Se-budget mahal apa pun kalau nggak punya karakter itu sama aja bohong ya.
jadi yang paling penting karakter terus harus konsisten upload
karena kalau misalnya konten konten yang bagus maka harus konsisten upload karena kalau misalnya konten konten yang bagus
Bulan sekali, itu orang juga pasti akan lupa ya dan nggak notice gitu.
Jadi emang kita harus rajin upload dan memang isi kontennya kita lebih bikin menarik.
Dan misalnya dari editingnya segala macam.
Perkembangan YouTube di Indonesia memang mengalami kemajuan pesat sejak 3 tahun terakhir.
Namun dalam membuat konten di YouTube ada hal yang harus diperhatikan.
Yakni harus memiliki unsur edukasi atau hiburan tanpa berbau hal-hal negatif seperti sara, kebohongan, dan kekerasan.
Indonesia is the top country globally. We have like close to like
10 plus ambassadors who create like really, really positive.
Content, and also do workshops with local content creators, educate.
Them on how to create good content on YouTube. And it's
Been tremendously successful in Indonesia.
Sedikitnya kini sudah ada 85 lokal kreator.
Yang berhasil mendapatkan jumlah subscriber mencapai 1 juta.
Dan lebih dari 1.700 kanal lainnya juga telah meraih lebih dari 100.000 subscriber.
Albi Pratama, Urip Handoyo, Jakarta.